Berita pilihan lain, Saudara, Gibran versus Hasto.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka dan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto kembali terlibat perang kata-kata.
Kali ini soal rencana pertemuan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri dengan Presiden Joko Widodo.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka dan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto kembali perang kata. Kemarin soalnya kan hadir di Halal Bihalal dan katanya juga nggak ada komunikasi ke partai koalisi. Yang ini gimana Mas Hasto tanggapannya? Terakhir, perdebatan kedua.
Muncul soal rencana pertemuan antara Ketua Umum Partai Banteng Megawati Soekarnoputri dengan Presiden Joko Widodo.
Hasto meragukan niat Gibran yang berharap Jokowi dan Megawati dapat bertemu.
Pasalnya, Hasto merasa pihaknya telah kerap kali dibohongi.
Itu benar nggak? Siapa tahu bohong kan. Kan kita udah berapa kali dibohongin. Oke, terus? Pernyataan Hasto pun direspons oleh Gibran.
Menurut putra sulung Presiden Jokowi, pernyataan yang disampaikan Hasto selalu meresahkan.
Padahal Gibran menyebut dirinya selalu berpikir positif, terutama soal silaturahmi pasca Pilpres.
Berbanding terbalik dengan Hasto.
Ya, Pak Hasto kan bahasanya selalu gitu ya, meresahkan.
Tapi apakah kemungkinan keinginan Mas
Itu nanti bisa terwujud, Mas, untuk Pak Jokowi dan Bu Mega ketemu.
Ya kalau saya selalu berpikir positif. Sekali lagi yang namanya silaturahmi itu hal yang baik.
Kalau teman-teman media tanya ke Pak Hasto, ya pasti tone-nya negatif terus.
Kalau saya berpikir positif, mungkin beliau-beliau sedang sibuk, ya nanti diatur lagi waktunya.
Berbalas pernyataan antara Gibran dan Hasto bukan kali ini saja terjadi.
Sebelumnya, Hasto pernah membandingkan Gibran dengan sopir truk terkait kecelakaan di gerbang tol Halim.
Menanggapi sederet pernyataan Hasto, Gibran pernah menyebut Pak Hasto paling oke.